Temuan kasus positif ini dikemukakan kemarin oleh Direktur PD Pasar Jaya, Arief Nasrudin, dalam diskusi secara virtual.
Sebelumnya, secara bertahap dilakukan tes awal kepada 1.418 orang di 19 pasar tradisional di wilayah DKI Jakarta.
Hasilnya ditemukan 52 kasus positif COVID-19 di 5 pasar tradisional.
Yakni di Pasar Klender 20 orang, Pasar Cijantung 1 orang, Pasar Serdang Kemayoran 14 orang, Pasar Rawabuntu Cempaka Putih 14 orang, Pasar Induk Kramat Jati 3 orang.
Sebagai tindak lanjutnya, pasar-pasar yang ditemukan kasus positif COVID-19 kini ditutup.
Dan selama 3 hari, baik pedagang juga pembeli dilarang melakukan aktivitas jual beli di sini.
Dari 19 pasar yang dilakukan tes, sebenarnya masih ada 10 pasar lagi yang menunggu hasil.
Pasar dinyatakan nihil dan satu pasar di Jakarta Utara, yaitu Pasar Lontar.
Pedagangnya dinyatakan reaktif COVID-19 saat melakukan rapid test.
Pemprov DKI Jakarta bersama PD Pasar Jaya mengatur ulang protokol kesehatan.
Termasuk janji pengawasan dan penegakan aturan.
Antara lain, aturan wajib mengenakan masker di area pasar.
Kedua, membekali pedagang dengan pelindung tutup muka.
Ketiga, mengatur traffic flow di dalam pasar.
Nantinya akan ada marka yang menunjukkan lorong mana saja yang boleh dilewati satu arah atau dua arah.
Keempat, menambah fasilitas seperti wastafel dan penyemprotan disinfektan secara berkala.
Yang terakhir, Pemprov akan memberlakukan sistem kios ganjil genap mulai 15 Juni mendatang.
Sebenarnya kita juga sudah melakukan ganjil genap.
Nanti tanggal 15 itu nanti teman-teman bisa melihat pasar-pasar kita itu bukanya ganjil genap.
Nomor kios mengikuti kalender dari kalender kita.
Misalkan kalau tanggal 1 berarti ganjil.
Ganjil itu berarti nomor kios ganjil yang buka.
Tanggal 2 genap berarti nomor kios genap yang buka.
Itu yang pertama.
Namun yang terpenting dari protokol itu semua adalah bagaimana pengawasan dilakukan.
Lemahnya penegakan aturan berpotensi menimbulkan bom kasus atau klaster baru penyebaran COVID-19 di pasar.
Reza Ramadan, Akun Coro, Jakarta.